Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tetap bersikukuh menggelar ajang Formula E di ibu kota pada Juni 2018.
Namun rencana gelaran Formula E kini terganjal penolakan dari dua fraksi.
Yakni PDI Perjuangan dan PSI yang telah menandatangani usulan interpelasi.
Di sisi lain ada 7 fraksi di DPRD DKI yang menolak interpelasi.
Setelah diplomasi makan malam yang digelar Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Gembong Warsono,
Ketua Fraksi PDIP DPRD DKI Jakarta. Selamat sore, Pak Gembong.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan Pak Syarif, anggota DPRD DKI, fraksi Gerindra. Selamat sore, Pak Syarif.
Selamat sore, assalamualaikum.
Assalamualaikum Pak Gembong, apa kabar?
Oke, oke. Saya mau ke Pak Syarif terlebih dahulu yang kemarin mengikuti diplomasi meja makan.
Diplomasi makan malamnya Gubernur DKI Jakarta.
Beberapa hari lalu kita lihat ada 7 fraksi.
Termasuk Anda yang dijamu dengan diplomasi makan malam oleh Pak Anies Baswedan.
Pak Syarif, di situ secara eksplisit gubernur melobi ya?
Agar fraksi-fraksi tidak mengajukan interpelasi, Pak Sarif?
Saya ingin meluruskan ya.
Sebetulnya inisiatif datangnya bukan dari gubernur.
Tetapi dari kami-kami yang 7 fraksi.
Ingin tahu jelas duduk perkara soal Formula E.
Seperti disampaikan di banyak media, Pak Iman Satria itu menyampaikan bahwa.
Ada beberapa pertanyaan tentang Formula E yang bisa dijawab oleh Pak Gubernur.
Ada juga yang tidak bisa dijawab.
Artinya memang inisiatif dari anggota DPRD.
Jadi sungguh bermanfaat pertemuan itu, kita makin tahu tentang Formula E itu.
Sehingga kalau misalkan dikatakan.
Apakah ada kaitan dengan interpelasi?
Ya tentu ada.
Tetapi secara langsung.
Itu adalah asal usulnya inisiatif dari anggota DPRD.
Oke, Pak Syarif, itu inisiatif dari anggota DPRD untuk mempertanyakan kepada Pak Gubernur lewat diplomasi meja makan.
Tapi di situ apakah Pak Anies Baswedan melobi, mengajak
Membujuk agar fraksi-fraksi tidak melakukan interpelasi, Pak Sarif?
Tidak ada, justru Pak Gubernur ketika ditanya.
Pak, ada interpelasi.
Siap saja ada interpelasi.
Itu kan hak.
Tetapi kami dari tujuh fraksi bersepakat.
Lebih baik, lebih baik ya, lebih baik kita akan menghimbau kepada teman-teman fraksi untuk mengurungkan niat.
Kalau dari pihak Pak Anies sendiri siap akan menjelaskan.
Oke, saya mau ke PDIP dulu.
Pak Gembong, Anda dan 24 anggota DPRD PDIP semua tanda tangan interpelasi.
Saya dengar, kami dengar bahwa ada perintah khusus dari Ketua Umum Megawati Soekarno Putri untuk menggulirkan interpelasi dan membatalkan Formula E.
Jawaban Pak Gembong seperti apa?
Nggak ada perintah itu.
Perintah hati nurani ya.
Jadi nggak ada perintah dari Ibu Ketua Umum, tidak ada berkaitan dengan kegiatan Formula E.
Karena ini kan independensi anggota dewan untuk menggunakan hak pengawasannya kaitan dan penyelenggaran pemerintah daerah.
Jadi ini sebetulnya panggilan hati nurani untuk menyelamatkan keuangan daerah dalam rangka Pemprov DKI Jakarta.
Kita dorong khusus fokus, khusus dan fokus melakukan penanganan secara baik pandemi COVID-19.
Sebagaimana narasi, ya, sebagaimana narasi yang kemarin disampaikan oleh Pak Anies.
Kami akan fokus menangani COVID-19. Kita tidak.
Tidak galau dengan interpelasi.
Tetapi faktanya bertolak belakang dengan apa yang beliau sampaikan.
Pertama, ketika bicara fokus penanganan COVID, kenapa sih kalau fokus menghambur-hamburkan uang yang begitu besar, triliunan rupiah untuk menggelar Formula E, itu yang pertama.
Yang kedua, kalau dia fokus dan dia tidak galau dengan interpelasi, ngapain?
Tujuh pimpinan fraksi, kalau toh itu inisiatifnya dari anggota DPRD, kok genit amat anggota DPRD itu minta-minta diundang.
Artinya itu inisiatif dari Pak Gubernur sebagai bentuk kepanikan. Anda ingin mengatakan seperti itu, makanya ada diplomasi makan malam mengundang 7 fraksi, begitu Pak Gembong?
Sudah pasti, kalau tidak panik ngapain kami tidak diundang?
Tapi Anda sempat mengatakan bahwa Anda dilobi oleh petinggi DPRD DKI.
Bukan DPRD, saya di lobi petinggi Jakarta. Pemprov DKI
Oke, siapa itu Pak? Bisa dibocorkan nggak?
DKI Jakarta.
Jangan sekarang, jangan digerojokin dulu, nanti Pak Syarif panik nanti. Nanti aja.
Saatnya nanti pasti akan saya buka, tapi bukan sekarang. Gitu loh, karena biar bergulir dulu ini, Mbak, biar bergulir dulu.
Kenapa ini saya sampaikan? Ini beriringan.
Beriringan dengan makan malam yang digelar oleh Pak Anies kepada tujuh anggota fraksi itu.
Oke, Pak Gembong.
Jadi ini menandakan bahwa betul-betul Pak Anies panik kok, Pak Anies panik. Kalau tidak panik, ngapain orang
Cuma mau ditanya aja ngapain sih? Saya tanya sampean jawab selesai kok gitu.
Mungkin Pak Sarif lupa ngasih masukan itu.
Ya, Pak Gembong, kalau kemudian.
Teman-teman itu tanya, sampean jawab, selesai. Nggak ada implikasinya.
oke pak gembong sebelum maju ke interprensa
Oke, Pak Gembong, sebelum maju ke interpelasi.
Andai kata kemudian gubernur mengundang fraksi PDI Perjuangan.
Apakah mau duduk bersama untuk mendengar penjelasan gubernur?
Atau memang sudah hakul yakin ini harus karena sudah diteken oleh 25 anggota DPRD dari fraksi PDIP?
Dua hal yang berbeda, Mbak. Ketika kami diundang, makan malam, ya namanya diundang, diundang.
Diundang itu wajib hadir.
Gitu loh. Kalau diundang ya kita datang.
Tetapi kalau kita suruh mundur untuk menggunakan hak.

Sisa waktu yang ada ini tugas kami adalah bagaimana meyakinkan Pak Sarif dan teman-teman.
Supaya Pak Sarip berpindah haluan. Sudahlah ikut gerbong gembong aja lah. Insya Allah benar.
Berkoalisi dengan rakyat.
Seperti Pak Sarif berkoalisi dengan Pak Anies.
Kan beda kepentingannya kan gitu loh.
Pak Sarif, kalau tadi menurut Pak Gembong fraksi PDIP akan melobi.
Agar Anda dan juga teman-teman fraksi lainnya berubah haluan.
Saya ingin tanya alasan fraksi Anda menolak interpelasi.
Kalau tadi menurut Pak Syarif tidak ada gunanya menggelar Formula E di tengah penanganan pandemi.
Harusnya Pemprov DKI fokus saja.
Apakah kemudian Gerindra dan enam fraksi lainnya menilai penting sekali diselenggarakan Formula E?
Di tengah penanganan pandemi yang belum tahu ujungnya kapan selesai?
Baik, saya ingin meluruskan dan ingin menyampaikan.
Hal yang penting dalam.
Perjalanan interpelasi ini.
Mbak Nana harus dicatat dan masyarakat harus mengingat kembali bahwa.
Ide gagasan tentang interpelasi itu.
Sudah sejak lama.
Tahun yang lalu pernah digulirkan oleh PSI.
Itu harus dicatat.
Harus dicatat bahwa tahun lalu PSI pun sudah menggelar.
Dan kita diajak lobby juga waktu itu kandas.
Kemudian tahun ini berarti.
Sudah 2 tahun ya.
PSI menggelar gagas ide itu dan melakukan lobby lobby.
Dapatlah PDI Perjuangan.
Nah, gitu ya.
Dapatlah kecukupan untuk mendukung sesuai dengan tatib.
Karena itulah ya.
Soal interpelasi menurut saya tidak ada yang istimewa.
Karena apa? Itu sejak lama sudah pernah digulirkan.
Oke, oke, interpelasi tidak ada yang istimewa.
Penyelenggaraan Formula E.
Diplomasi sebutkan diplomasi Taman Suropati.
Justru Pak Gembong agak unik ini.
Di beberapa media mengatakan.
Kalau mau ada penjelasan kenapa tidak kami diundang juga?
Itu namanya koalisi galau, kira-kira gitu ya.
Artinya Bapak, artinya apa?
Bahwa pergerak interpelasi ini menurut saya.
Sudah layu sebelum berkembang menurut saya.
Ya, Pak Syarif.
Tidak akan tercapai karena 7 fraksi itu sudah.
Maka ketika tidak tercapai substansi interpelasi itu kan.
Himbauan saya adalah ganti loh.
Diganti cari mekanisme minta penjelasan yang selain interpelasi.
Saya justru akan mengatakan akan melobi beberapa fraksi.
Untuk meyakinkan kepada PSI dan PDI Perjuangan.
Gunakan cara lain selain intervensi.
jika yang diinginkan adalah penjelasan
Yang diingin adalah penjelasan tentang Formula E.
Oke, Pak Sarif.
Tapi menurut fraksi Anda.
Apakah penting dan apakah ada untungnya menggelar Formula E?
Di tengah penanganan pandemi yang belum selesai?
Apa untungnya menggelar Formula E, Pak?
Pendapat fraksi Gerindra sudah lama disampaikan tentang Formula E.
Bahwa itu banyak multi efek.
Banyak manfaat yang akan didapat penyelenggaraan itu.
Sejak lama, sejak mulai digagas kita sudah sependapat dengan gubernur.
Kemudian perjalanan waktu kena pandemi.
Pada saat penundaan pun PSI sudah menggagas tentang interpelasi tahun yang lalu.
Jadi saya tidak heran ya terhadap gerakan-gerakan.
Nah, itu saya bisa simpulkan interpelasi sebetulnya adalah.
Lebih muatan politis ketimbang soal soal penjelasan.
Substansi dari formula itu sendiri.
Pak Gembong, interpelasi lebih ke muatan politis daripada substansi itu sendiri.
Jawaban dari PDI Perjuangan yang 25 anggotanya sudah taken.
Apakah memang ada muatan politis menggoyang posisi Anies Baswedan di elektoral?
Atau seperti apa?
Ya itu kan pendapatnya Pak Sarif.
Itu sah sah saja.
Tetapi apakah betul bermuatan politik? Tidak.
Sama sekali tidak.
Kenapa saya katakan tidak?
Di depan mata kita disuguhkan oleh LHP BPK.
Pak Syarif juga tahu.
Dan semua anggota dewan tahu.
Bahwa gelaran Formula E itu ketika dilaksanakan berpotensi menimbulkan kerugian daerah, keuangan daerah.
Nah kalau BPK sebagai auditor negara sudah memberikan rekomendasi kepada Pemprov DKI Jakarta.
Dan dewan sebagai lembaga pengawas diem saja, ya salahlah kita gitu.
Maka berdasarkan itu kami bersepakat dengan 25 anggota dewan.
Fraksi PD Perjuangan dan PSI mengajukan hak interpelasi.
Potensi kerugiannya sudah ada di depan mata.
Jadi kalau Pak Syarif mengatakan bertendensi politik, enggak.
Kami jamin bahwa tidak ada urusan politik.
Ini urusan bagaimana Pemprov bisa membuat skala prioritas.
Ini kan dipicu oleh Ingup.
Berawal dari info Pak Gubernur membuat instruksi bahwa Formula E menjadikan prioritas kedua dalam pelaksanaan pembangunan DKI Jakarta.
Harusnya kan kita fokus bagaimana melakukan pengentasan persoalan COVID-19.
Pemulihan ekonomi bagi UMKM kita yang saat ini sedang terpuruk akibat COVID-19 harusnya itu.
Ya, kalau tadi Anda mengatakan bahwa ada potensi kerugian di sana seperti dari hasil LHP BPK.
Tapi sekali lagi, Pak.
Di pembukaan Indonesia Motor Show pada April 2021, Presiden Jokowi secara terbuka membanggakan penyelenggaraan GP Mandalika dan juga Formula E.
Artinya bahwa Presiden juga mendukung acara ajak gelaran Formula E ini.
Apakah kemudian PDIP tidak melihat bahwa presiden juga mendukung?
Dan kemudian sudah ditanyakan apakah Presiden juga mendukung soal adanya wacana interpelasi ini yang berpotensi menggagalkan gelaran Formula E, Pak Gembong?
Dua hal yang berbeda, Mbak.
Mandalika dengan Formula E dua hal yang berbeda.
Apa bedanya, Pak? Tidak.
Tidak menggerogoti APBN.
Hampir 5 triliun yang harus kita gelontorkan untuk gelaran Formula E, Mbak.
Gitu loh, selama 5 tahun.
Coba kalau 5 triliun itu kita konversi untuk membenahi kota Jakarta.
Mungkin Jakarta sudah akan jauh lebih benar.
Ini hal-hal seperti ini yang sebenarnya kita dorong bahwa.
Bahwa ke depan kita akan komitmen untuk menjaga lingkungan.
Ya, bahwa ke depan kita akan menjaga lingkungan.
Bagaimana kendaraan kita supaya tidak menimbulkan polusi.
Ya, kendaraan baterai menjadi lebih baik.
Tetapi, yo jangan sekarang.
Tahan dulu lah Pak Sarip.
Gitu loh. Gitu itu aja sebetulnya.
Tahun 2023 kan bisa.
Kalau seandainya kondisi rakyat Jakarta.
Perutnya sudah baik.
Perekonomian sudah benar.
Kan itu saja sebenarnya yang kita.
Kita minta penjelasan kepada Pak Gubernur.
Nggak ada yang lebih, Mbak.
Oke, Pak Sarif sebentar.
Saya ingin kembali menegaskan lagi, Mbak Nana.
Narasi yang dibangun oleh Pak Gembong.
Sebetulnya sudah setahun yang lalu.
Sudah setahun yang lalu disampaikan oleh PSI.
Kemudian diperkuat dengan LHP BPK.
Ya, makin kuat lah ya.
Makin kuat dasar tentang pengajuan interpelasi.
Karena itu menurut saya.
kalau pak arief pak arief pak arief
Membandingkan dengan Pak Jokowi dan
Ini ada lagi yang lebih sebetulnya.
Oke, satu-satu Bapak-bapak.
Tentang penyelenggaraan PON di Papua.
Penyelenggaraan PON di Papua kita setuju saja.
Papua itu Pak Jokowi nggak geming.
Harus dilaksanakan di Papua.
Ini kan artinya.
Mas Arief, sebentar.
Dari hasil studi kelayakan BPK ditemukan bahwa komitmen fee tidak dimasukkan.
Sehingga ada potensi merugi seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Gembong.
Itu tidak jadi pertanyaan dan kecurigaan Gerindra ya Pak?
Ini kan LHP BPK kan harus ditindaklanjuti.
Temuan laporan LHP BPK memang ia setuju.
Kewajiban Pemprov DKI Jakarta menindaklanjuti.
Supaya tidak terjadi potensi ya.
Bukannya membatalkan Formula E.
Tapi bahwa Gerindra melihat tidak ada potensi korupsi di situ.
Ataupun potensi kerugian di situ.
Potensi kerugian, Pak.
Kalau kemudian tidak banyak penonton yang datang.
Multi efeknya akan kita dapatkan.
Kita akan tekankan kepada Pemprov DKI.
target target pertumbuhan ekonomi
Target pertumbuhan ekonomi.
Target-target pertumbuhan entrepreneur.
Itu harus dibangkitkan.
Kita akan tanyakan juga kepada Pemprov.
Tapi bukan dalam mekanisme interpelasi.
Itu mbak Nana.
Oke, baik, baik.
Terakhir Pak Gembong.
Apa yang akan Anda lakukan untuk bisa memastikan bahwa interpelasi ini bisa jalan terus?
Karena kalau kita lihat pemetaannya 7 fraksi sudah menolak.
Akan sulit bagi Anda dan PSI meyakinkan fraksi-fraksi lainnya di rapat Bamus DPRD.
Terakhir singkat saja.
Waktu kita tidak banyak.
Pertama yang ingin saya sampaikan.
Bukan persoalan menang kalah.
Ini bukan persoalan menang kalah.
Tetapi persoalan keberpihakan.
Sekarang bisa kita bandingkan mana yang berpihak untuk kepentingan rakyat Jakarta.
Bahwa nanti ketika apa yang kita lakukan kemudian tidak mendapatkan dukungan dari Pak Syarif dan kawan kawan.
Insya Allah dengan sisa waktu yang ada, saya punya keyakinan bahkan hakul yakin Pak Syarif insya Allah akan bergeser untuk memberikan dukungan kepada kami.
oke baik baik
Persoalan ini kepada Pak Anies. Cuma.
Amat sih gitu loh.
Nanti kita tunggu bagaimana perjalanannya.
Apakah kemudian Pak Syarif bersama dengan 6 fraksi lainnya akan berusaha untuk melobi ataupun menjegal di rapat Bamus DPRD usulan interpelasi yang diajukan oleh PDIP dan juga PSI?
Kita tunggu sekali lagi konstelasi politiknya di DPRD DKI Jakarta.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Pak Gembong Warsono, Ketua Fraksi PDIP DPRD DKI Jakarta.
Pak Syarif, anggota DPRD DKI Jakarta, fraksi Gerindra.
Sehat selalu Pak Syarif dan juga Pak Gembong.